Ya, selanjutnya kalau bicara soal bulan puasa, bulan Ramadan gitu ya, ini kan tentu pola hidup kita berubah gitu ya, ada yang tidurnya berubah, termasuk juga ini soal pola makan.
Nah, dan ngomong soal pola makan di waktu yang biasanya mungkin sebagian Anda masih ada yang tidur gitu ya, tapi harus makan misalnya untuk sahur gitu.
Nah, ini kan juga jadi satu tantangan buat kita juga gitu kan, Mevri, dengan adanya perubahan pola makan, perubahan pola tidur. Ini apakah apa ya, apa yang pola yang kita jalanin sekarang tuh
Udah benar atau belum?
Udah benar atau belum? Jangan-jangan enggak.
Nah, coba kalau mau bicara soal hal itu tadi pagi Rizky subuh-subuh sahur apa? Gitu kan.
Saya sahurnya pakai kurma sama buah, sosok sehat, masih puasa-puasa pertama. Pakai kurma sama buah ya.
Oke, kurma sama buah. Nah, kira-kira itu cukup nggak sih?
nah itu apa takut lemas
Bisa kuat nggak tuh sepanjang jalan ya? Iya kan?
Karena kalau saya, walaupun saya nggak ditanya sama Rizky, saya mau curhat nih ya.
Kalau saya tuh kalau sahur harus satu piring aja sih. Gimana gimana? Kamu makan berapa piring? Heeh. Harus banget makan yang namanya buah dan sayur.
Karena justru kalau nggak makan buah itu bawaannya lemes. Lemes ya?
Kalau makan karbo yang berlebihan itu justru saya juga lemes.
Tapi tenaganya ada nggak tuh untuk menjalani sepanjang hari?
Nah, biar kita nggak tebak-tebak sendiri, langsung aja kita terhubung.
Ini dia kita akan langsung membahasnya dengan Dr. Sindiawati Pujiadi yang merupakan dokter spesialis gizi klinik.
Pagi, dokter.
selamat pagi dokter
Dok, Dokter Cindy, dari tadi kan saya sama Rizky udah curhat nih ya.
Kalau saya tuh justru harus banyak makan sayur.
Tim-tim yang sarapannya agak nasi agak berat ya, walaupun ada sayur.
Kalau harus nasi itu kalau sahur justru saya jadi lemes seharian.
Sementara kalau Rizky sahurnya buah sama kurma.
Air putih itu, Sebenarnya cukup nggak sih, Dok, asupan sahur seperti itu dan yang baik tuh asupannya seperti apa kalau lagi puasa?
Iya, jadi di kurma memang ada sumber karbohidrat, di buah.
Yang kamu tadi konsumsi itu juga ada sumber karbohidrat.
Kalau sayur kan serat kan ya, jadi memang akan membuat kita kenyang lebih lama.
Tapi ada satu hal yang kita sangat butuh perhatikan, yaitu asupan protein.
Kenapa asupan protein?
Karena kebutuhan kita itu misalnya berat badan saya 50.
Saya butuh sekitar 0,8 ke 1 gram per kilogram berat badan.
Anggap 1 gram per kilogram berat badan.
Jadi kita butuh kita 50 gram protein untuk saya yang beratnya 50 misalnya.
Seperti itu. Nah, 50 gram protein itu terdapat di sekitar 7 potongan ayam atau ikan atau daging.
Jadi kebayang nggak sih kalau sahur proteinnya kita nggak penuh?
Setengah mati kan makannya pada waktu buka untuk memenuhi kebutuhan protein kita.
Jadi yang nomor satu yang perlu diperhatikan tentu saja protein.
Harus berkarbohidrat. Bisa ada.
Karena sumber karbohidrat itu merupakan sumber tenaga kita.
Jadi selain dari buah tadi, itu juga dibutuhkan sumber karbohidrat dari misalnya nasi merah.
Banyak-banyak juga nggak apa-apa lah.
Kan tadi katanya ada yang nggak bisa kalau makan terlalu berat.
Roti gandum atau apa itu yang mungkin gampang dicari pada waktu sahur.
Nah, roti gandum tahu ferment kenapa saya sarankan?
Karena mereka mengandung serat. Nah, serat.
Itu akan membuat kita kenyang lebih lama.
Jadi tetap sebaiknya pada waktu sahur komposisi makanan kita tuh bergizi lengkap dan seimbang.
Tetap ada sumber karbohidrat.
Sesuaikan aja kebutuhan masing-masing.
Protein jangan lupa.
Karena kebutuhan protein nanti kita susah kejarnya pada waktu buka.
Kemudian didukung sama sayur dan buah.
Setuju banget tadi sayur dan buahnya, tinggal ditambahin sih protein dan sedikit karbohidratnya.
Supaya kebutuhan kita bisa tercukupi.
Balik desa dan.
Karena kalau cuma sekali makan, dibuka setengah mati ngabisin.
Makanan yang kita perlu konsumsi.
Jangan lupa juga air putih.
Kita butuhkan sekitar
8 gelas per hari tinggal dibagi aja di sahur dan
Berarti saya masih kurang proteinnya.
Semua karbohidratnya mungkin ditambahin dikit.
Hitungannya sudah dikasih tahu oleh dokter ya. Iya.
Kalau berat badan saya 50, butuhnya 7 potong coba.
Kebutuhannya gimana ngejarnya?
Kalau cuma buka doang.
Jadi balas dendam nanti ya, Dok.
Waktu buka ya, Dok?
Kadang-kadang balas dendamnya suka salah lagi gorengan. Nah, ampun.
Ya bener sih.
Nih, bukan protein lagi.
Itu enak banget.
Nah, tapi nih dok,
Tadi kan sahur gitu ya.
Kita baru tahu bahwa ternyata harus lengkap.
Ada protein, ada karbohidrat, airnya juga banyak.
Ada buah dan sayur.
Kalau berbukanya, Dok,
Itu sebenarnya asupan apa yang paling dibutuhkan dan apa gitu yang bisa kita konsumsi yang baik saat berbuka?
Iya, tentu saja untuk memberikan tenaga dengan cepat sesuatu yang manis.
Misalnya kolak atau minuman yang manis.
Silahkan, tapi tolong jangan berlebihan.
Karena kalau berlebihan kan nanti kita kenyang dengan sesuatu yang manis doang.
Ya karbohidrat doang. Bener.
Nanti sumber proteinnya nggak masuk lagi karena udah keburu kenyang di situ.
Jadi tetap bergizi lengkap dan seimbang pada.
Buka, mungkin dibuka dengan sedikit yang manis.
mau ada apa apa
Ada kurma boleh.
Kemudian lanjut dengan.
Sumber karbohidratnya.
Makan beratnya gitu ya, Dok?
Ya, kemudian proteinnya sayur dan buah lagi.
Jadi makanan berat lagi.
Dok, perlu dikasih jeda berapa lama sih, Dok?
Dari yang buka tadi mungkin biasanya kita dengan takjil, dengan yang ringan-ringan.
Ke makan berat itu perlu dikasih space berapa lama tuh?
Ada beberapa yang bisa langsung.
Ya, ada yang perlu kasih waktu sejam 2 jam.
Baikan aja.
Contohnya apa, Dok?
Puasa langsung dengan yang beras ada kan.
Benar. Sesuaikan aja.
Sesuaikan aja ya dengan kondisi biologis tubuh masing-masing ya. Benar, benar, benar.
Jadi dipahami dulu ya kondisi tubuhnya seperti apa.
Tapi kan dok,
Biasanya ada sebagian orang ini yang justru kalau Ramadan tuh.
Hitungannya balas dendam.
Berat badan naik ya. Terus buka puasanya juga banyak.
Itu membuat berat badan justru naik.
Padahal kita berpuasa gitu dok ya.
Nah, apa sih dok sebenarnya hal-hal atau asupan yang perlu dihindari?
Agar tadi tidak justru naik berat badannya karena dengan konsep.
Semuanya mau dimakan gitu, Dok.
iya tentu saja membatasi sesuatu yang manis

Misalnya masak.
Nggak ada salahnya kita cuma tumis atau di sup.
Jangan semuanya goreng, goreng, goreng.
Dan semuanya yang manis manis manis yang dikonsumsi.
Jadi kita tetap perlu berkonsultasi.
Mengkonsumsi makanan gizi lengkap dan seimbang.
Olahraga rutin juga dibutuhkan.
Jadi mungkin dilakukan.
Atau kalau sudah buka berolahraga.
Yang suka salah adalah pada waktu buka.
Sehingga total asupan kalorinya juga berlebihan.
jadi itu yang mesti dihindari terlibat
Terus dok, ini kan juga sering ya dok bicara soal misalnya sahur.
Itu kan banyak juga atau nanti.
Ada kalanya kita tuh skip sahur nih, Dok.
Misalnya ketiduran gitu ya. Nah,
Itu tipsnya waktu saat berbuka.
Ada menu-menu khusus atau
Asupan khusus nggak yang perlu kita
Perbanyak gitu misalnya buat.
Tadi tuh misalnya kita nggak sahur gitu. Menggantikan yang nggak
Menggantikan yang nggak sahur, Dok?
Maunya sih harusnya sahur ya. Tapi kalau misalnya terpaksa ya.
terpaksa ya pada waktu buka
Karbohidrat yang
Tenaga kayak tadi kolak atau minuman manis.
Tapi jangan berlebihan tetap.
Karena kita mesti mengejar kebutuhan kita salah satunya.
Kebutuhan protein kita tadi ya.
Jangan sampai gara-gara puasa otot kita drop.
Karena asupan protein kita tidak.
Penuhi. Tapi alangkah baiknya kalau tetap.
Sahur. Kalau tidak memungkinkan.
Untuk makan bisa saja.
Mencari susu yang tinggi kalori.
Untuk pengganti makan didukung.

Baik, untuk metabolisme.
Tubuh, Dok. Sebenarnya tuh kalau kita
Habis sahur atau berbuka puasa.
Tidur atau baiknya seperti apa sih, Dok?
Itu bisa diolah dengan baik oleh tubuh, Dok.
apalagi sahur kan sudah banyak yang langsung tidur
biasanya habis sahur ya iya

Sih kalau habis makan tidak langsung tidur, karena kalau misalnya kita punya masalah.
Dengan GERD atau apa, itu kan malah jadi.
Nanti ada masalahnya itu.
Jadi makin meningkat GERD-nya tersebut. Jadi
Jaman baru tidur lagi. Nah.
Kemudian.
ini tepat nih tadi kan baru dibilangin soal
Asam lambung ya Rizky ya? Itu dia.
Ini buat beberapa orang juga yang punya masalah lambung.
Ini kan puasa ini agak ngeri-ngeri sedap gitu ya.
Nah dok, buat yang punya masalah
Lambung atau gimana caranya biar puasa kita tuh.
Tetap lancar gitu, menghindari adanya.
Asam lambung atau GERD misalnya?
Yang ada salahnya konsultasi dulu dengan dokter.
apakah diizinkan untuk
Berpuasa karena dokter yang mengetahui kondisi.
Tersebut. Kalau dokter.
Dijalankan, tapi hati-hati dengan segala sesuatu.
Yang asam, yang pedas.
Bergas, kayak kol, kembang kol.
Dihindari, maka itu juga.
Hindari kopi, teh, jangan.
Gitu ya, karena mereka juga selain
Aduh, enak banget kopi, Dok. Juga bersifat.
Nanti makin out.
Benar. Kalau susu gimana sih, Dok?
sahur atau nangka susu beda beda ada orang yang memang

Lactose intolerance. Jadi kalau minum susu perutnya nggak enak. Jadi kalau misalnya mengalami lactose intolerance ya.
Itu yang tidak mengandung laktosa.
Kalau tadi udah disebutkan oleh dokter.
Beberapa makanan yang harus dihindari gitu ya.
Mungkin boleh ditegaskan lagi dok, yang harusnya.
Bagi mereka yang menderita asam lambung.
Tinggi atau GERD gitu.
Apa saja, dok, agar
Puasanya bisa berjalan lancar agar tidak
Sakit-sakit perut gitu, Dok?
Semuanya tetap dikonsumsi.
Gizi lengkap dan seimbang dari.
Sumber karbohidrat, protein, ada sayuran.
Buah dan lemaknya hati-hati, jangan.
Terlalu banyak goreng-gorengan, itu banyak lemak.
Kilo itu tidak begitu bagus untuk.
Penderita atau GERD.
Jadi lebih ke arah mungkin sup-sup itu akan.
Lebih enak dikonsumsi.
Dari si kopi teh tadi dan.
Makanan yang pedas, asam.
Makanan-makanan yang bergas itu.
Oke, terakhir dok.
Kalau kita bicara soal makanan, ini kan.
Pasti lebih baik jika kita mengonsumsi.
Yang cenderung alami ya, Dok, ya.
Dibandingkan dengan makanan-makanan olahan ya dok ya.
Seberapa signifikan sih dok sebenarnya?
Kalau kita di baik itu.
Masa-masa Ramadan seperti ini ataupun.
Masa selain Ramadan ya, tapi fokusnya.
Di masa Ramadan untuk bisa benar-benar.
Mengembalikan pola tubuh agar
Itu tadi, dekat dengan makanan-makanan.
Yang sehat gitu, Dok?
Ya, tentu saja makanan yang kita
Udah tata dengan kita buat sendiri.
Itu akan lebih baik karena kita
Mengetahui apa yang kita butuhkan.
Dan cara pemasakannya seperti.
Apa ya. Tapi kalau misalnya
Harus mengkonsumsi sesuatu yang
Dibelinya udah jadi, lihat saja.
Kandungan lemaknya berapa banyak.
Ada apa lagi di situ.
Sehingga tetap bisa menyesuaikan dengan.
Kebutuhan kita. Yang perlu hati-hati.
Tetap tidak berlebihan.
Sesuatu yang manis dan tidak berlebihan.
sesuatu yang mengandung lemakin jadi bukan
Jadi bukan sesuatu yang bergoreng-goreng.
Itu dia intinya memang kalau bulan puasa.
Nggak boleh berlebihan, semuanya harus tahan.
Hawa nafsu dan juga yang paling penting tadi.
Yang saya juga baru sadar gitu ya bahwa.
Untuk pola puasanya harus.
Menyesuaikan dengan kondisi kesehatan masing-masing.
Jadi setiap orang mungkin beda-beda gitu ya.
Baik, Dokter Sindiawati, terima kasih sekali.
Atas informasinya, dok, dan selamat kembali.
Beraktivitas. Terima kasih, Dok.
Terima kasih, dokter. Iya.